Sementara Koalisi Indonesia Kerja menyayangkan seruan Ketua Politisi Senior Partai Amanat Nasional Amien Rais kepada Presiden agar orang nomor satu di Indonesia ini mencopot Kapolri dari jabatannya.
Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amien Rais akhirnya memenuhi panggilan Polda Metro Jaya setelah sebelumnya mangkir.
Amin dipanggil sebagai saksi atas kasus kebohongan Ratna Sarumpaet beberapa waktu lalu.
Dan sebelum menghadiri panggilan tersebut, Amin Rais melakukan konferensi pers kepada media.
Dirinya mengaku berkomitmen untuk membongkar kasus korupsi.
Di dalam statementnya kepada media, ia meminta presiden untuk mencopot Kapolri dari jabatannya.
Menurut Amien Rais, berdasarkan temuan Indonesia Leaks, orang nomor satu di Korps Bhayangkara ini terlibat skandal kasus korupsi. Menurut saya tanpa mengurangi rasa.
Amin bahwa ya kami menyesalkan bahwa Pak Amin sebagai seorang guru besar, seorang intelektual.
Meminta seorang pejabat negara untuk mundur tanpa standar yang jelas.
Standarnya itu ya aturan hukum atau bahkan kalaupun standar moral itu di mana-mana.
Kalau sudah ada proses penyelidikan atau penyidikan yang jelas itu baru bisa disuarakan.
Nah, ini belum apa-apa kok.